Bagus gak baju merah yang nih?
Kecapean dan masuk angin.
Kemarin habis maraton.
Oh, bisnis, Pak.
Gak ada yang bantuin.
Tapi kemarin sendirian.
Sama. Semoga Bu Nur cepat sembuh.
Bapak indak jadi berangkat?
Bapak nggak masuk dulu?
Ya, Bapak gimana sih?
Ibu kan sudah bilang.
Ibu indah apa-apa.
Bapak indak mendapatkan honor ngajar hari ini.
Lu lihat bocah tanggung.
Kurus agak tinggi.
Naik motornya oleng.
Pakai motor metik, jalannya oleng.
Wah, emangnya ada apa kakak?
Orang nanya ditanya balik, jawab dulu.
Oh iya, beta tidak lihat, kakak.
Lagi kita cari, dia habis nyerempet orang.
Ya ampun, masa?
Iya, Cen lihat gak?
Akunya juga gak lihat.
Udah deh, makasih ya.
Mak, kirain ada pesanan kue.
Tati sampai buru.
Buru kemari, Mak.
Ntar juga kalau ada mah kabarin elu.
Pesenan kue lagi seret, Mak.
Ya emang begitu, Tat.
Kadang rame, kadang seret.
Bagus gak baju merah yang nih?
Enak juga nih, ada gunanya lo bantuin si Mai sama si Tati bikin kue.
Kalau begini caranya.
Itu beli.
Be.
Bikin sendiri.
Lu udah dikabarin Tati?
Tahu aja ada kerjaan.
Oh, belum, belum.
Belum ada pesanan lagi.
Iya, nanti kalau ada pesenan dikabarin.
Lagi di rumah emak.
Iya, lagi di rumah emak.
Belum ada pesenan, Be.
Mbak Tatinya juga lagi di rumah emak.
Ngapain tadi di rumah si Mae?
Gak tahu, Be.
Surti ndak nanya.
Udah telepon sono lagi.
udah telepon telepon lagi
Habis, Be.
Tuh kan, Jack.
Kita salah orang.
Kalau gue salah tonjok, mau lo?
Motornya mirip. Orangnya?
Syukur atuh kalau sehat mah.
Bapak nggak lama kok di Jakartanya.
Pipih teh nggak beliin oleh-oleh teh.
Masya Allah, Mi.
Emang emak mau ada acara apa sih, Mak?
Terus milih milih baju buat apa?
Buat dipake, Tati.
Gak ada acara.
Terus milih-milih baju buat apa?
Mau ada tamu.
Temen SMA emak.
Itu dia, Jack.
Masuk lu berdua.
Mau ngerampok gue lo?
Kita salah orang.
Sembarangan mepet-mepet orang.
Kalau gue jantungan gimana?
udah udah udah udah
Marah-marah ada tuh plastik dodol.
Beneran nih, baju yang ini bagus.
Jadi cuma milihin baju doang, Mak.
Oh, seperti itu.
Cuman gara-gara lo disuruh ke sini milih-milihin baju emak, lo mau ngadu sama laki lo.
Tati minta dijemput Bang Ojak, Mak.